Pesan apa-apa, mengapa? Sekarang Pak Adi adalah atasan saya.
Karena tadi sejak disampaikan dalam keputusan Presiden sejak ditandatangani surat ini.
Maka secara resmi de facto dan jure adalah Pak Hadi.
Maka tidak etis saya memberikan nasihat kepada Pak Hadi karena saya adalah sekarang perwira Pati Mabes TNI.
Jelas gitu ya.
Sampai saat ini, sampai berakhirnya masa aktif Bapak Gatot, nanti gimana, Pak?
Ya, saya perwira tinggi Mabes TNI.
Nggak akan pensiun dini berarti Pak? Ya? Nggak akan pensiun. Tidak.
ya tidak akan pensiun di ini
Pak Gatot, apa yang sudah dilakukan dan berhasil dan apa yang harus dikerjakan oleh kita?
Dalam program kegiatan di Markas Besar TNI.
Ini dibuat secara.
Bersama-sama antara Kepala Staf Angkatan dan Mabes TNI.
Dan program itu sudah berjalan, setiap tahun ada, setiap 5 tahun ada.
Sehingga tidak ada program-program khusus.
Hanya berdasarkan prioritas sesuai dengan kondisi situasi tahun tersebut.
Dan selama ini saya dengan Pak Adi kan bersama-sama terus.
Markasnya tinggal jalan kaki saja kan.
Jadi nggak ada lagi, nggak ada masalah lagi.